Pemerintah akan fokus menerapkan micro lockdown atau PPKM level mikro di 5 provinsi.
Penerapan micro lockdown dilakukan untuk menangkal varian Omikron yang mulai merebak di Indonesia.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menjelaskan.
Kelima provinsi tersebut adalah provinsi yang paling banyak dikunjungi. Oke, terima
Seperti Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Bali, dan Lombok.
Pemerintah pusat akan menurunkan tim khusus agar penerapan micro lockdown berjalan efektif di provinsi-provinsi tersebut.
Tim khusus atau satgas tersebut nantinya akan dibentuk oleh kepala daerah dan akan diberlakukan hingga tingkat RT.
Satgas akan mengawasi sekaligus merumuskan kebijakan di daerah tersebut.
Dari awal kita sudah menggunakan PPKM Mikro.
Di mana ada satgas-satgas yang ada di kecamatan, tingkat kelurahan dan desa, tingkat kampung.
Kemudian tingkat RW, bahkan ada yang punya tingkat RT.
Nah, ini tadi sudah kita sampaikan kepada teman-teman kepala daerah.
Terutama bupati kuncinya sama wali kota.
Supaya mereka mengaktifkan kembali PPKM Mikro ini.
Selama Nataru ini kan menjadi tujuan biasanya untuk berlibur.
Itu Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, Jogja, Bali, Lombok.
Ini 5 daerah ini prioritas kita akan turunkan tim.